Aksi pencurian di Kelurahan Beringin, Kecamatan Pasar, Kota Jambi ini sungguh tak lazim.
Pelaku yang terekam sedang memanjat pagar sebuah rumah warga ini tidak mengenakan pakaian alias bugil.
Yang lebih aneh lagi, usai menyatroni rumah korban, pelaku tidak buru-buru melarikan diri.
Tetapi justru berjalan santai meninggalkan lokasi.
Aksi maling tanpa busana ini terjadi saat rumah sedang kosong.
Uang tunai Rp700.000 dan satu unit handphone raib dibawa pencuri bugil tersebut.
Peristiwa ini terjadi Jumat dini hari kemarin.
Posisi rumah tu sudah bergembok tu dak ada lagi kan.
Jadi pas tengok, ya adalah barang-barang hilang seperti duit, HP.
Menurut tetangga korban yang juga pemilik CCTV,
Sejak awal datang, pelaku sudah terlihat tanpa busana.
Pelaku juga terlihat lebih dulu mengelilingi rumah korban sebelum beraksi.
Meski kehilangan sejumlah uang dan handphone,
Korban hingga saat ini belum membuat laporan ke kepolisian.
Nugroho Kusumawan, Jambi.